Masa pembatasan sosial berskala besar PSBB yang berlangsung pada Ramadan kali ini.
Membuat umat muslim untuk sementara tak bisa beribadah di masjid.
Baik itu salat, pengajian hingga buka puasa bersama.
Meski begitu, bukan berarti umat muslim tak bisa memperdalam ilmu agama di bulan puasa ini.
Yayasan Askar Kauni misalnya.
Sebelum Ramadan tiba, Askar Kauni sudah memindahkan dakwah dari masjid ke dunia internet.
Pimpinan Askar Kauni Ustadz Bobi Herwibowo alias Usbob menyatakan,
Tak sulit memindahkan jamaahnya yang biasa mengikuti pengajian di masjid ke dunia online.
Usbob mengaku justru lewat dakwah online lebih banyak lagi jemaah yang bisa mengakses dakwahnya.
Lewat dakwah online, umat muslim Indonesia yang berada di luar negeri pun bisa mengakses pengajiannya dengan mudah.
Yang menarik rupanya orang-orang sudah langsung semuanya bersiap untuk ikutan kajian online.
Jadi mereka mengikuti dari hari pertama.
Bahkan sekarang sudah sebulan lebih.
Dan mereka juga sudah mulai menata untuk ngikut kajian online ketika bulan Ramadan.
Ngelihat dari trennya, kebanyakan yang ikutan kajian online semakin ke sini semakin bertambah.
Wide ini makin lebar.
Dan tapi loyalitasnya luar biasa.
Jadi kalau orang kajian online biasanya cuma sekedar munculan kemudian menghilang.
Maka mereka begitu mulai assalamualaikum.
Kita on langsung tuk, sudah langsung ramai masuk.
Dan bertahan sampai.
Jadi kira-kira kajian kita 20 sampai 30 menit.
Dan memang format seperti itu yang kita harapkan.
Dan agar orang-orang nggak jemu.
Jadi bagus sekali responnya.
Meski begitu, proses menyiapkan dakwah online ternyata lebih rumit dibanding dakwah konvensional seperti di masjid.
Tim Askar Kauni bahkan harus membangun studio mini agar tampilan di layar menarik.
Sehingga jemaah betah mengikuti pengajian.
Dari awal hingga selesai.
Tantangannya adalah bagi kami tim dari Ustadz Ubi adalah bagaimana membuat look dari kajian online ini menjadi menarik di mata jamaah.
Itu tantangan terberatnya.
Kesulitannya adalah bagaimana kami kan biasanya kan kajiannya offline.
Ini bagaimana kami belajar lagi bagaimana menata ruangan.
Bagaimana alat-alat apa yang mesti kita pakai.
Banyak sih, banyak hal yang kita pelajari dari sini dan seru sih.
Kita buat menjadi sebuah tantangan untuk berdakwah di cara yang baru.
Usbob mengaku tren dakwah online akan terus berkembang meski nantinya pandemi COVID-19 berakhir dan umat bisa kembali beribadah di masjid.
Menurutnya inovasi diperlukan agar dakwah online bisa diminati, terutama oleh generasi milenial nantinya.
Reka Zaipul, Bogor, Jawa Barat.